Ya, Komisi Pemilihan Umum DKI Jakarta masih melakukan pemutakhiran daftar pemilih di tingkat kecamatan.
KPU DKI mengimbau warga ibu kota yang memiliki hak pilih agar berperan aktif untuk mendaftarkan diri bila belum terdata.
Pemutakhiran data pemilih gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta dilakukan berdasarkan sinkronisasi antara DP4 atau daftar pemilih tetap pada pemilihan presiden 2014.
Data yang diterima oleh KPU DKI menunjukkan ada selisih ini sedikitnya 300 ribu antara DP4 dan DPT Pilpres 2014.
Sementara itu warga ibu kota yang direlokasi oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta beberapa waktu yang lalu akan tetap didata berdasarkan domisili saat ini.
KPU DKI Jakarta mengeluhkan sulitnya akses pendataan pemilih di beberapa apartemen.
sementara itu sehari sebelum batasnya kpu dki jakarta menerima data yang berbeda
Akhir, seluruh pasangan calon gubernur DKI diminta segera melaporkan dana awal kampanye ke Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta.
Laporan awal dana kampanye adalah pembukuan yang memuat informasi rekening khusus dana kampanye, sumber perolehan saldo awal, serta penerimaan sumbangan dari pasangan calon atau partai politik.
Dalam peraturan KPU nomor 13 tahun 2016 tentang dana kampanye, setiap pasangan calon hanya diperbolehkan menerima sumbangan maksimal 75 juta rupiah dari perorangan.
Dan 750 juta rupiah dari kelompok atau badan usaha swasta.
Selama pelaksanaan kampanye, KPUD DKI Jakarta tidak hanya mengatur jumlah maksimal penerimaan sumbangan, namun juga jumlah pemakaian dana selama masa kampanye.
Anggaran mereka kelola sendiri.
Kami hanya menentukan bahwa batas total biaya kampanye adalah sekian.
Misalnya batas total biaya kampanye adalah 50 miliar.
Maka berapapun sumbangan yang mereka terima, mereka hanya boleh menggunakan.
mereka menggunakan sebanyak lima puluh miliar
Untuk kegiatan apa saja? Ya silakan.
Usulan kami sudah ada, tentu kami harus mendengarkan lagi masukan dari bakal para pasangan calon.
Tapi pada akhirnya kamilah nanti akan menetapkan berapa idealnya jumlah maksimal pengeluaran dana kampanye.